Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi memastikan
Kepolisian Daerah Lampung naik menjadi tipe A.
Peningkatan tipe ini tidak akan mempengaruhi anggaran.
Dan hanya meningkatkan pelayanan.
Setelah berjuang bertahun-tahun,
Dipastikan status kepolisian daerah Lampung akan naik.
Dari tipe B menjadi tipe A.
Hal ini disampaikan Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi,
Asman Aknur, Selasa 13 September.
Dengan kenaikan status ini, Polda Lampung akan sejajar dengan Polda Aceh.
Sumatera Utara, Riau, dan Sumatera Selatan.
Peningkatan status ini didasarkan atas beberapa alasan.
Seperti jumlah penduduk Lampung yang mencapai 10 juta orang.
Atau terbesar kedua setelah Sumatera Utara.
Dengan jumlah penduduk yang besar ini,
Polda Lampung membutuhkan tambahan personel untuk menjamin keamanan.
Selain itu, berdasarkan letak geografis,
Lampung merupakan penyangga di wilayah Pulau Sumatera.
Karena menjadi pintu masuk dan keluar Pulau Sumatera.

Status ini juga membuat Polda Lampung harus meningkatkan pelayanan.
Untuk sementara, pemerintah tidak menambah anggaran bagi Polda Lampung.
mungkin yang punya inovasi pelayanan inovasi program
seperti jawa timur itu harus diberikan iwan dalam bentuk apakah sekolah atau kenaikan pangkatnya
Guna meningkatkan pelayanan, Polda Lampung merilis program tangkap darurat 1 menit.
Dengan program ini, masyarakat bisa mendapat pelayanan yang cepat saat membutuhkan bantuan polisi.